Besok jam 10 pagi jadwal anaknya Sumarno untuk periksa ke dokter.
Jadi besok kita ke sana?
Jadi untuk malam ini kita nginep lagi di sini ya.
Gak usah aneh-aneh Andin ya. Gak usah macam.
Semoga hari ini aku bisa dapat jawaban dari Karina.
Apa benar Andin dan Nino pernah menjadi suami istri di masa lalu?
Yaudah, kalau gitu kita ganti baju dulu.
Belum datang dia.
Akhirnya datang juga.
Ini paling kita tunggu mama sebentar ya.
Udah mau nyampe kok.
Ma, kenalin ini Mas Rama.
Dia yang editor di foto-foto modeling aku.
Sarah, mamanya Elsa.
Di handphone mama ya.
Oke, berarti gini aja kali ya, Mas.
Ini fotonya dikirim ke email Mas.
Ya, udah masuk ya.
Sebentar, Mama mau ngomong sama.
Ini sama aja artinya kamu nipu dia loh.
Ma, dengerin aku ya, Ma.
Dia makin penasaran, Ma.
Dan akan terus-terusan nyari file dari foto itu.
Waktu itu tuh ada filenya di harddisk dan harddisknya nggak tahu di mana sekarang.
Aku yakin Nino pasti percaya.
Dia nggak akan cari lagi foto itu.
Mudah-mudahan aja nggak ada yang lihat aku sama Elsa di sini.
Jadi gimana perkembangan penyelidikan kalian?
Kemarin-kemarin kan Angga sempat sakit.
Jadi ya baru mau mulai lagi.
Sebenarnya ada yang mau kita tanya sama Om.
Ini menyambung waktu itu pertemuan saya dengan Michi dengan Tante Sarah.
Jadi pas kita bahas soal Nino.
Tante Sarah bilang.
Sebelum Nino menikah sama.
dia akan berpengalaman
nino menikah sama andin
Nino itu sempat dekat sama Elsa.
Ya, jadi awalnya Nino memang mendekati Elsa.
Terlalu sibuk, nggak ada waktu buat Nino.
Kemudian mereka pacaran dan akhirnya menikah.
Terus habis itu?
Reaksi Elsa ketika tahu Nino nikah dengan Andin.
Ya, Elsa sedih.
Malah waktu akad nikah.
Setelah Roy diusir.
Dia ikutan keluar.
Waktu menjelang akad nikah.
Dan bikin keributan di situ.
Dia mau Andin.
Kembali ke Roy.
Saya menentang pernikahan ini.
Kamu pikir diri kamu siapa?
Berani bikin onar di sini? Hah?
Kalaupun Andin harus menikah.
Itu harus dengan saya.
Makanya dia diusir sama security.
Baristanya ingin bicara.
saya akan mengangkat suara dengan pak surya
Makasih banyak atas waktunya ya.
Enak di sini banyak orang.
Kamu ngapain sih?
Ya kan aku pengen denger juga.
Kan kamu bilang kamu gak mau di speakerin.
Saya sudah tanya ke ketua RT tempat tinggal Pak Sumarno, Pak.
Dan biasanya berobat di rumah sakit Kasih Ibu di Bogor, Pak.
Jadi harusnya mereka nggak bisa pergi jauh-jauh karena anaknya harus berobat, Pak.
Kamu dikasih tahu nama anaknya?
Ya, saya juga udah tanyain itu, Pak.
Sekarang kamu ke rumah sakit kasih ibu.
Kamu cek jadwal Alika ke dokter itu kapan.
Oke, terima kasih, Ren.
Kabarin saya.
Kasian aja, anaknya Pak Sumarno lagi sakitan.
Aku nggak bisa, Mas, denger anak atau ngeliat anak sakit.
Setelah mama tahu semuanya.
Dan kita berhasil meyakinkan mama bahwa kamu bukan pembunuh Roy, Nin.
Saya akan cerita ke kamu soal Nindi.
Dan saya harap saat hari itu tiba kamu bahagia.
Masih lama gak, Sa?
Bentar lagi kok, Ma. Sabar ya.
Ini mulus banget sih editannya.
Lihat deh, Ma.
Kayak nggak editan ya?
Kalau nggak diperhatiin bener-bener nggak kelihatan ya.
Mama gak kelihatan.
Udah, mama tenang aja.
Serahin semuanya sama aku, oke?
Boleh kirimin ke.
udah masuk kan
iya masuk nih
didi dan tuhan
Itu.
Proyeknya harus segera direalisasikan.

Satu tahun kurang lebih kita harus rampungkan.
Baik Pak Nino, makasih ya, Pak.
Gitu kami.
baik teman nino
Loh, Mama Sarah kok nggak pakai anting?
Oke, kalau gitu gue pamit dulu ya, Sa.
soalnya mau ketemu kalian lagi
Sa, kalau gitu mama pamit juga ya.
Mama mesti pergi sekarang.
Kalau mama pergi lama-lama nanti papa banyak nanya.
Ma bentar.
Kamu udah lihat fotonya?
Cuman aku penasaran aja kenapa.
Kenapa di foto itu Mama Sarah nggak pakai?
Anting yang ditemukan di rumah aku.
Nah, itu dia, sayang.
Antingnya udah jatuh pas lagi foto itu.
Ya sudahlah kalau memang begitu.
Paling tidak aku udah tenang lah.
Jadi aku nggak perlu cari-cari lagi foto itu.
Akhirnya Nino percaya, Ma.
Percaya, dia percaya.
Dia nggak akan cari-cari lagi soal foto itu.
Berarti masalah anting sebentar lagi selesai.
Berarti tinggal kita cari anting itu terus jual.
Baru semuanya beres.
Baru beberapa hari.
Aku berusaha untuk menghindari Reina.
Kenapa rasanya rindu sekali?
Rindu untuk berada dekat dengan Reina.
Harga berapa ya?
Kembaliannya ambil aja.
Makasih ya, Pak.
Ya, thank you ya, Pak. Iya, Bu.
Kamu tunggu di sini ya.
Hore, udah sampai taman.
Iya, eh tapi tunggu dulu ya.
Oma mau telepon Oma Chan dulu ya.
Pasti Rena seneng banget Papa beliin hadiah ini.
Beliin mainan buat Rena.
Ya ampun, kok pakai repot-repot segala sih?
Ya udah ya, Ros.
Sebentar lagi kita sampai sana ya.
Yaudah kalau gitu kita tunggu di dalam taman ya.
Di area jajanan.
Elsa udah sampai, Pak.
Rena, Rena lucu banget Rena itu.
Iya, Papa udah gak sabar.
Pengen ketemu Rena, Ma.
Kamu tahu nggak?
Bawa hadiah buat kamu.
Asik aku dapat hadiah.
Oh, cucu oma sayang.
Saya mau mendaftarkan Alika Kurniasih.
Dengan dokter yang biasanya.
Dengan dokter siapa ya, Pak?
Itu dia, Mbak.
Saya kurang ingat nama dokternya.
Iya, betul pasien lama.
Bisa sebutkan tanggal lahir pasien, Pak?
Untung tadi saya sempat tanya tanggal lahir Alika ke PRT.
Dan ditunjukkan kartu keluarganya.
Biasa mendaftar dengan Dokter Abimayu, Pak.
Beliau jadwal prakteknya kapan ya, Mbak?
Besok, Pak, dan Sabtu.
Pasien atas nama Alika sudah mendaftar.
Pak, untuk besok jam 10.
Udah didaftarin ya?
Oke, oke. Makasih ya.

untuk besok jam sepuluh
udah didaftarin ya
oke pak makasih ya
Besok pagi, Pak, jam.
Oh ya, kalau Bapak dan Bu Andin mau pulang ke Jakarta.
Nggak apa-apa, Pak, biar saya yang standby di rumah sakit ini.
Gak usah, Ren.
Kamu aja yang pulang ke Jakarta.
Besok biar saya yang ke sana.
Baik, Pak. Ada lagi yang harus saya kerjakan, Pak?
Sudah cukup, terima kasih.
Kalau gitu saya langsung jalan ke Jakarta ya, Pak.
Ya, kamu hati-hati di jalan, Ren.
Terima kasih, Pak.
Jam 10 pagi jadwal anaknya Sumarno untuk periksa ke dokter.
Jadi besok kita ke sana?
Kita yang ke sana.
Jadi untuk malam ini kita nginep lagi di sini ya.
Gak usah aneh-aneh Andin ya.
Gak usah mancing-mancing.
Masak bareng sama aku.
Atau kamu yang mikirnya karena ngabisin waktu bareng sama aku?
Gak usah ketawa-tawa.
Udah pelan-pelan ya.
Sayang yang pinter, Oma punya hadiah yang lucu dan bagus sekali buat kamu.
Hadiah apa, Oma?
Kamu mau tahu?
Ada kotaknya.
Mau lihat isinya?
Itu Rosa, Pak.
Karina, Mas Chandra.
Masih.
Sama Opacan.
Hai Om Macan, hai Opacan.
Oma sama opa bawa hadiah buat kamu.
Aduh, pakai repot-repot segala sih, Mas Chandra.
Gak repot.
makasih opa chan
Makasih, Om Macan.
Om, itu ada badut.
Ih, lucu banget badutnya.
Boleh nggak aku ke badut?
Oh, mau lihat badut.
Oma temenin ya.
Boleh nggak aku yang nemenin Rena?
Oh, badut ya.
gak apa apa mas chandra
Yaudah kalau gitu titip Rena ya.
Thank you, Mas Chandra ya.
Main badut dulu ya.
Aduh, pengen ngobrol deh.
Udah lama kita gak ketemu ya.
Saatnya aku bertanya ke Karina soal Andin dan Nino.
Kesimpulannya setelah kita ketemu sama Om Surya tuh hari ini apa?
Di hari pernikahan Nino sama Andin, ada dua orang yang kecewa.
Dan bisa jadi nggak sih ketika mereka sama-sama hancur, sama-sama down, sama-sama patah hati?
Elsa sama Roy mereka jadi dekat.
Bisa jadi kan?
Tapi kan Om Surya pernah bilang kan?
Kalau Elsa sama Roy itu nggak deket.
Iya juga sih.
Kayaknya kita harus cari tahu lebih dalam lagi deh, nggak?
Ya gak sih?
Laptop lo udah bisa? Aduh, sorry enggak. Gue

Laptop gue ini kan.
Bener-bener rusak dan nunggu spare part.
Udah nyampe kok. Dan gue mau ambil.
Berita bagus dong.
Gimana nggak kalau besok kita ketemuan?
Kita lanjutin pembahasan kita yang waktu itu.
Bisa banget gua, kapan besok?
Di mana? Jam berapa?
Di cafe yang waktu itu kita ketemu nggak?
Di Sparrow Cafe. Mau nggak?
Oke, kita ketemu di sana besok ya.
Ya udah, oke deh. See you ya, Angga.
Syukurlah Angga kalau gitu.
Kita bisa lanjutin penyelidikan kasus Roy berarti.
Semoga penyelidikan kita ini nggak akan buntu lagi, ya.
Insya Allah mudah-mudahan.
Yaudah kalau gitu aku pulang duluan ya.
Udah, gitu doang.
Iya, pesan gua ingat satu.
Hati-hati di jalan, sampai kabarin.
Oke, aku pulang ya.
Warnanya merah lucu.
Kenapa rasanya begitu bahagia bersama Reina?
Apa begini rasanya?
Kalau aku punya cucu nanti.
Ada yang ingin aku tanyakan ke kamu.
Kamu kayaknya serius banget sih.
Mantan suaminya Andin.
Semoga ini adalah jalan untuk.